Mas Anggi, gimana nih dengan aturan yang dibuat oleh KPID Jawa Barat?
Ada keberatan atau tidak?
Sebetulnya kalau dibilang keberatan pasti ada keberatannya sih.
Karena memang lagu tersebut sudah hit dan ketika sudah menjadi biggest hit.
Lagu tersebut malah dibatasi penayangannya.
Kenapa tidak sebelum lagu tersebut boleh diputar atau tidaknya?
Ada semacam lembaga penyensoran seperti film.
Yang memang apakah lagu ini layak naik atau tidak gitu.
Memang sebetulnya ini bukan pelarangan full sih.
Tapi memang ini hanya pembatasan jam siaran ya.
Jadi hanya boleh tayang di jam malam, jam 10 sampai jam 10 malam.
Sampai jam 3 dini hari.
Namun takutnya ketika hal ini dibatasi di radio yang merupakan media analog.
Jadi ini adalah sebuah apa ya?
Takutnya kita menjadi kehilangan pendengar yang memang menyukai lagu-lagu hits.
Jadi takutnya nanti ketika pendengar itu sudah kabur.
Dan lebih mencari atau ingin mendengarkan lagu hits.
Tersebut di media lain yang merupakan media platform digital.
Seperti YouTube ataupun digital music streaming.
Jadi semua audiens itu malah kita yang sudah mungkin dari semakin tahun ke tahun.
Yang sekarang akan semakin ditinggalkan lagi gitu.
Karena ada pembatasan ini, seperti itu Mbak Puspa.
Tapi sebelum-sebelumnya teman-teman di industri radio pernah mendengar hal-hal seperti ini nggak sih?
Ini barang baru bukan sih untuk teman-teman?
Oke, jadi.
Ini sebetulnya bukan barang baru.
Karena dulu KPID Jawa Barat pun pernah merilis beberapa lagu yang genre dangdut.
Yang memang liriknya mengandung konotasi negatif.
Intinya tidak mencontohkan hal yang baik lah di dalam lagu tersebut.
Tapi karena memang dulu hanya batasannya adalah musik dangdut.
Yang juga memang segmentasinya tidak semua kita media radio memutarkan lagu dangdut tersebut.
Jadi impact-nya mungkin kurang begitu berasa.
Tapi ketika ada hits internasional.
Yang mana memang radio-radio juga banyak memutarkan.
Ya, ini efeknya akan terasa luas.
Apalagi ditambah tadi pagi Bruno Mars mungkin dia merasa shock.
Merasa, oh Indonesia kenapa nih kita udah dua kali konser di sana.
Tapi kok baru sekarang gitu keberatan sama lagu lagu gue.
Misalnya gitu kata Bruno Mars kan.
Dikhawatirkan juga Ed Sheeran yang memang sempat dipancing sama Bruno Mars.
Ada lagu Ed Sheeran kan di dalam 17 rilisan KPID Jabar tersebut.
Diagendakan juga Ed Sheeran akan melakukan konsernya di bulan Mei 2019 nanti.
Akan terdampak gitu.
Apakah dia jadi malas bikin konser di sini atau gimana, entahlah.
Itu pihak-pihak berwenang yang nanti akan memutuskan.
Oke, Mas Anggi sebagai music director nih pasti menelaah juga dong lagu-lagu yang akan diputarkan di radio gitu.
Gimana ngedenger lirik-lirik dari 17 lagu yang dikatakanlah dibatasi oleh KPID ini?
Emang melanggar.
Norma kesusilaan kah? Ada yang pernah melapor kah?
Memang namanya musisi, apalagi musisi internasional.
Di sana mereka cenderung kebebasan berekspresinya memang sangat bebas ya.
Tapi ketika lagu-lagu tersebut yang bisa dibilang liriknya dewasa gitu ya.
Di media-media sana pun atau di radio-radio di Amerika pun ketika itu lagu memang ingin diputarkan.
Jadi ketika ada kata-kata atau lirik lagu berisikan umpatan, kata-kata F misalnya.
Hal hal yang bernada kasar itu ada penyensoran terlebih dahulu.
Jadi radio di sana itu memutarkan clean version.
Tapi kalau untuk album originalnya.
Memang lagu yang original dengan lirik yang tanpa sensor pun mereka memasukkan di album original mereka.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.